Rekam seorang pria mengendarai sepeda motor mondar-mandir di sekitar anak-anak yang sedang bermain di Kampung Lete, Sungguminasa, Kabupaten Gowa. Pria itu
Anak yang memegang ponsel dan merampas ponsel tersebut. Setelah itu, ia langsung melarikan diri. Dari keterangan warga.
Ditemui pada Senin 1 Agustus, penjambretan terjadi pada 28 Juli. Sementara polisi datang ke lokasi kejadian pada Senin siang. Selain meminta orang tua korban untuk melapor, polisi telah memeriksa identitas pelaku melalui rekaman CCTV. Jadi ciri-ciri pelaku sama dengan pelaku-pelaku yang sudah kami ini identifikasi, namun tetap kita masih mendalami. Di Kota Tangerang, Banten, tepatnya di kawasan Batu Ceper,
CCTV merekam belasan remaja membegal sejumlah buruh sebuah pabrik yang sedang istirahat.
Mengancam dengan senjata tajam, pelaku menyerang lalu merampas ponsel para korban.
Polisi yang mendapatkan laporan kemudian mengejar gerombolan perampas ponsel ini.
Polisi berhasil menangkap 9 orang, 7 di antaranya masih di bawah umur.
Senin siang, Kapolres Metro Tangerang Kota, Kombes Zain Dwi Nugroho dalam rilisnya mengungkapkan,
Pembegalan terjadi pada akhir pekan lalu.
Menurut polisi, para pelaku yang mayoritas masih di bawah umur dalam keadaan mabuk minuman keras saat beraksi.
Sebelum mereka keliling melakukan aksinya, mereka minum minuman keras dulu. Jadi seperti itu.
Awalnya mereka bertujuan mau tawuran, tapi karena yang diajak nggak datang.
Dia nyari sasaran lain, yaitu melakukan pencurian dengan kekerasan. Jadi seperti itu.
Dari tangan para tersangka disita dua celurit, telepon seluler hasil curian dan sepeda motor.
Dua tersangka yang sudah dewasa dijerat dengan pasal 365 KUHP tentang pencurian disertai kekerasan dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara.
Sedangkan tersangka yang masih di bawah umur akan diadili di peradilan anak.